Dalam pidato kenegaraannya, Presiden Joko Widodo mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk bersama-sama memanfaatkan momen krisis pandemi COVID-19 untuk melakukan perubahan dalam bidang sosial, ekonomi, hukum, kesehatan, dan pendidikan.
Menggunakan pakaian adat Sabu Nusa Tenggara Timur, Presiden Joko Widodo mengajak seluruh masyarakat untuk bersama-sama memanfaatkan momentum krisis akibat pandemi COVID-19 ini untuk kembali bangkit dan melakukan lompatan besar untuk perubahan.
Presiden Jokowi kembali mengingatkan seluruh partisipan agenda sidang tersebut untuk tidak lagi bekerja dengan cara yang lama dan cara yang cenderung birokratif dan harus berorientasi kepada hasil serta bekerja dengan cara ekstra normal dalam menghadapi krisis ekonomi dunia yang sudah ada di depan mata.
Ulang tahun Republik Indonesia ke-75 menjadi momen penting bagi Presiden Joko Widodo untuk merangkul seluruh masyarakat. Ma'ruf Amin serta.
Menerapkan cara kerja yang baru dengan fleksibilitas, kecepatan, dan ketepatan agar Indonesia bisa keluar dari masa krisis akibat pandemi COVID-19. Para wakil ketua dan para